Ini dia sekelompok mama dari Kabupaten Paniai yang sibuk membuat kerajinan khas Papua, tas noken.
Tas yang terbuat dari kulit kayu ataupun rajutan benang.
Siap diberikan sebagai kenang-kenangan kepada atlet maupun tim ofisial.
Yang berjuang di PON Papua ke-20 pada Oktober nanti.
Menurut warga, pelaksanaan PON di Papua membawa keuntungan bagi masyarakat.
Sebab panitia pun sudah memesan ratusan tas noken kepada mereka.
Kalau noken yang besar satu hari. Oh, satu hari.
Kalau sedan bisa dua.
Tidak kesibukan, kami juga lihat waktu toh, waktu untuk jahit, untuk masak, karena kami kan ibu rumah tangga.
Selain itu, nantinya tas ini akan dijual untuk buah tangan.
Berbagai motif pun sudah disiapkan.
Warga juga menjual gelang dan cincin.
Masyarakat berharap pemerintah Kota Jayapura menyediakan tempat untuk berjualan saat PON Papua digelar nanti.
Pemerintah yang ada di Kota Jayapura, tolong perhatikan mama-mama yang penjualan noken.
Khusus semua aksesoris yang ada di Kota Jayapura.
Pemerintah tolong siapkan kami tempat.
PON ke-20 Papua akan dilaksanakan pada 2 hingga 15 Oktober mendatang.
Warga berharap pegelaran PON kali ini dapat berjalan dengan aman di tengah pandemi COVID-19.
Andre Kirwel, Jayapura, Papua.